Kita ke informasi seputar SEA Games ke-21.
Di mana Presiden Joko Widodo melepas kontingen Indonesia.
Untuk berlaga di SEA Games 2017.
Yang diselenggarakan pada tanggal 19 hingga 31 Agustus 2017.
Di Kuala Lumpur, Malaysia.
Acara pelepasan yang diselenggarakan di halaman Istana Merdeka ini
Ditandai dengan penyerahan bendera merah putih.
Kepada Ketua Kontingen Indonesia.
Pada SEA Games ke-29 ini, Indonesia mengirim kontingen yang berjumlah 870 orang.
Mereka terdiri dari atlet, pelatih, dan ofisial.
Dalam sambutannya, Presiden mengingatkan bahwa 250 juta rakyat Indonesia.
Mendukung perjuangan para atlet dalam mengharumkan nama bangsa dan negara.
Jokowi juga berharap Indonesia bisa menambah gelar juara umum pada SEA Games kali ini. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati para menteri Kabinet Kerja.
Yang saya hormati Chief de Mission, Ketua Delegasi, para atlet,
Beserta seluruh pelatih dan ofisial, hadirin.
Sekalian yang berbahagia.
Sebentar lagi saudara-saudari akan berangkat menuju ke Kuala Lumpur, Malaysia.
Untuk mewakili Indonesia dalam ajang SEA Games ke-20.
Ingatlah bahwa di sana saudara-saudara mewakili Indonesia.
Negara yang sudah 10 kali menjadi juara umum di SEA Games.
Ini perlu diingat.
Negara dengan jumlah penduduk terbanyak di Asia.
Asia Tenggara, 250 juta penduduk yang mendukung saudara-saudara.
Untuk mengharumkan nama bangsa dan negara.
Saat saudara-saudara jatuh,
Juta rakyat Indonesia akan ikut menangis.
Dan saat saudara-saudara bangkit,
Juta rakyat Indonesia juga akan bersorak gembira.
Sebab mereka merasakan kemenangan setiap atlet Indonesia.
Satu hal yang lebih penting daripada meraih medali di SEA Games adalah
Saudara-saudara menunjukkan kepada dunia bahwa bangsa kita adalah bangsa yang tangguh.
Bangsa yang sanggup bersaing.
Bangsa yang bermental pemenang.
Yang menjunjung tinggi fair play.
Yang menjunjung tinggi disiplin.
Jadilah sumber inspirasi.
Sumber optimisme bagi seluruh.
bangsa yang terkenal
bangsa yang terkenal
Yang.
Akan menyaksikan perjuangan saudara-saudara semuanya.
Terakhir, saya ucapkan selamat berjuang.
Mengharumkan nama Indonesia.
Mengharumkan nama negara.
Mengharumkan nama bangsa.
Dari tanah air saya menanti lagu Indonesia Raya berkumandang di SEA Games ke-21.
Dan bendera merah putih berkibar dengan gagah.
Mewakili kebanggaan bangsa Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.